Izin komandan, apakah saya boleh memakaikan pakaian almarhum yang terakhir kali?
Coba kamu tanya sama provos yang bertanggung jawab di sini, katanya begitu, yang mengamankan sini.
Terus itu saya tunggu dokter forensik keluar, saya menanyakan sama dokter itu.
Beliau nanya, "Bapak adiknya almarhum ya?"
Benar dokter, saya adik kandungnya.
Oh ya, ini otopsi baru selesai 20 menit yang lalu.
Sekarang sedang dilakukan pembersihan terhadap luka-luka pada almarhum.
Karena ada beberapa lubang bekas tembakan.
Saat dokter itu berkata demikian, ada pangkat kombes yang menepuk bahu dokter tersebut.
Terus itu kombes tersebut mengatakan cukup dok, lalu menarik.
Menarik keluar dari pintu lobi, mereka berdua mengobrol.
Samperin dokter tersebut, saya bilang.
Izin dokter, apakah saya boleh memakaikan pakaian almarhum untuk terakhir kalinya?
Dokternya bilang boleh, kan kamu, bapak kan saudara kandungnya.
Terima kasih, dok.
Dokter itu keluar, pergi, saya nunggu beberapa menit.
Baru saya menghadap sama Kombes Provos tersebut.
Saya minta izin, tapi saat pertama kali saya minta izin.
Provos itu dibilangnya, udah tunggu dulu sini dulu ya katanya.
Beliau masuk, berapa lama saya kurang tahu, keluar lagi, saya minta izin lagi.
Masih belum diperbolehkan karena alasannya katanya masih lagi disuntik formalin.
Majelis Hakim yang mulia, mohon izin, ada yang live Instagram dalam ruangan ini.
Mohon kepada teman-teman di sini sesuai dengan ketentuan di KUHAP.
Setiap saksi dilarang saling berhubungan. Tolong jangan disiarkan secara live.
Atau kami keluarkan dari sini.
Untuk aparat keamanan dalam tolong diperiksa semua.
Siapa yang masih live? Lanjutkan, saudara saksi.
Setelah itu, setelah Bapak Kombes itu bilang sedang disuntikan formalin.
Saya menunggu lagi, saya lihat ada anggota yang membawa kayak tabung formalin sudah selesai.
Saya tanyakan lagi sama kombes tersebut, saya bilang.
Izin komandan, apakah saya boleh memakaikan pakaian almarhum yang terakhir kali? Tunggu sini ya.
Beliau masuk, nah itu masuknya yang terakhir itu lumayan lama yang mulia.
Terus beliau keluar lagi, saya tanyakan lagi, saya minta izin lagi, izin komandan apakah saya boleh.
Saat itu dibilangnya udah kamu tunggu sini aja, itu celananya lagi dipakaikan.
Itu yang bilang sampaikan begitu siapa?
Kombes tersebut yang saudara tidak tahu namanya.
Itu lagi dipakaikan celananya, udah kamu tunggu sini aja. Bentar lagi selesai.
Nah, saat beliau ngomong begitu saya sedikit marah, yang mulia.
Saya bilang, saya kan adik kandungnya salah satunya di sini, komandan.
Saya keluarga satu-satunya yang ada di Jakarta.
Biarkan saya masuk untuk pakaikan almarhum yang terakhir kali ya komandan.
Saya bilang, udah kamu tunggu sini aja. Izin komandan, saya ingin memakaikan pakaian almarhum yang terakhir kali.
Ya udah nggak tahu, apa saya nggak tahu, tanyakan saja sama tim forensiknya.
Terus beliau pergi.